Sementara dari turnamen Piala Wali Kota Surabaya, Mawar Saron Eagles akhirnya keluar sebagai juara setelah menundukkan Familia The Mix di Gor Pasifik Sesar Surabaya.
Tim bertabur bintang ini cukup unggul telak dengan skor 7-7.
Pertandingan final turnamen Piala Wali Kota Surabaya antara Mawar Sharon Eagles melawan Familia D-Mix di Gor Pasifik Cesar Surabaya Minggu.
Kemarin berlangsung sengit.
Mawar Sharon Eagles unggul sejak kuarter pertama.
Diperkuat Dimas Muhari dan dua pemain asing asal Latvia, Arthur Spilkevics dan Reinis Strupovics.
Eagles terus melaju tanpa halangan.
Kedua pemain asing itu bahkan mencetak poin terbanyak untuk Eagles.
Sementara Familia Demix sendiri tak bisa berbuat banyak.
Tim yang dimotori Mario Gerungan, Saverius Prawiro ini terus ketinggalan poin mulai dari kuarter pertama hingga keempat.
Mawar Sharon Eagles akhirnya menutup pertandingan dengan kemenangan 7-17.
Dengan hasil ini, Mawar Sharon Eagles menjadi juara satu dan berhak memperoleh piala serta uang pembinaan.